Imunisasi vaksin campak rubella menuai kontroversi soal halal haram kandungannya.
Meski sempat mengeluarkan fatwa haram, Majelis Ulama Indonesia akhirnya merevisi fatwa.
Menjadi mubah atau memperbolehkan vaksinasi campak rubella.
Apa dasar dan pertimbangannya dalam hukum Islam?
Berikut informasinya untuk Anda.
Ketika mencuat kabar vaksin campak rubella belum bersertifikasi halal di media massa,
Penolakan masyarakat terhadap vaksin buatan Serum Institute of India itu tak terelakkan.
Banyaknya warga yang menolak imunisasi membuat capaian kampanye imunisasi tahap kedua.
Di luar Pulau Jawa yang seharusnya 95% jeblok menjadi hanya sekitar 53%.
Majelis Ulama Indonesia atau MUI mengeluarkan fatwa haram terhadap vaksin tersebut.
Pada awal kampanye imunisasi vaksin campak rubella luar Pulau Jawa, Agustus 2018.
Namun selang beberapa hari MUI mengeluarkan fatwa nomor 30.
Tahun 2018 setelah berdiskusi dengan Kementerian Kesehatan.
Kali ini fatwa MUI menyatakan vaksin campak rubella bersifat mubah.
Atau boleh digunakan tetapi tidak wajib.
Bagaimana hukum Islam membolehkan penggunaan bahan haram atau najis untuk kepentingan kesehatan?
Menurut Direktur Eksekutif Indonesia Halal Watch Iksan Abdullah,
Berdasarkan perspektif fikih, mazhab Hanafi lebih mengedepankan pencegahan.
Dan mensyaratkan adanya kepastian tidak ada obat halal yang bisa menyembuhkan.
Sementara dalam mazhab Syafi'i, obat non-halal bisa digunakan jika keadaan sudah benar-benar darurat.
Dan bahan baku halal tidak ditemukan.
Jika nantinya ditemukan yang halal, maka barang itu tidak boleh digunakan lagi.
Hukumnya vaksin sendiri di negara-negara internasional, negara Muslim, OIC, itu udah clear.
Bahkan penemunya juga tabib-tabib ahli pengobatan Islam tahun 700-an kan.
Yang dari Turki kemudian dibawa ke Cordoba.
Vaksin, mencegah penyakit terjadi, ya toh, daripada mengobati.
Itu kan prinsip dasar daripada kesehatan.
MUI akhirnya mengeluarkan fatwa vaksin campak rubella mubah dengan mempertimbangkan beberapa hal.
Selain karena belum ditemukan vaksin campak rubella yang halal dan suci,
MUI juga mempertimbangkan keterangan ahli yang kompeten, dalam hal ini Kementerian Kesehatan.
Mengenai bahaya yang ditimbulkan oleh penyakit campak rubella.
Menurut Kementerian Kesehatan, campak dan
Rubella sangat berbahaya bagi anak-anak dan ibu hamil.
Karena darurat, karena belum ada vaksin yang halal.
Maka kita hukumi sesuatu yang darurat itu menimbulkan kebolehan.
Jadi ad-darurat tubihul mahdhurat, darurat itu membolehkan sesuatu yang dilarang.
Terkait imunisasi menggunakan vaksin berbahaya.
Tidak halal, MUI sudah mengeluarkan fatwa pada 2006.
Ketika itu yang dipersoalkan adalah kehalalan vaksin meningitis untuk jemaah haji.
Itu imunisasi hukumnya bukan hanya boleh tapi wajib.
Ini cara berpikir, alur berpikir Majelis Ulama.
Tapi bagaimana dengan vaksinnya?
Setelah keluarnya fatwa MUI, diharapkan warga yang sebelumnya menolak bersedia mengikuti imunisasi.
Hal ini sudah terlihat di Provinsi Riau misalnya.
Pada akhir Agustus 2018, capaian imunisasi campak rubella di sini baru sekitar 13%.
Kita tetap semangat ya, tetap semangat untuk melakukan ini, tetap optimis.
Meskipun secara data di atas kertas itu tidak tercapai.
Ya paling sekitar 35%.
Dan tentu saya yakin Kementerian Pemerintahan Pusat mempunyai jalan solusi.